Nilai tukar rupiah terus melanjutkan penguatan terhadap dolar Amerika Serikat.
Namun, apakah penguatan rupiah ini bisa terus berlanjut hingga akhir tahun ini?
Nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika menguat sepanjang pekan lalu.
Pada perdagangan Jumat pekan kemarin.
Nilai tukar rupiah bahkan ditutup di level 14.302 per dolar Amerika.
Bank Indonesia menjelaskan.
Arus modal asing yang masuk menjadi salah satu penyebab penguatan rupiah.
Masuknya arus modal asing ini didorong oleh pernyataan Gubernur The Fed.
Mengenai kebijakan suku bunga acuan The Fed yang mendekati posisi netral.
The Fed dilaporkan akan mengurangi kadar kenaikan suku bunga acuan ke depannya.
BI memprediksi The Fed akan menaikkan suku bunga acuan sebanyak 3 kali di 2019 dan satu kali di 2020.
Berkurangnya proyeksi kenaikan suku bunga acuan bagi Amerika menjadi ancaman bagi greenback.
Dolar Amerika akan mengalami tekanan jual.
Sehingga membuat mata uang asing.
Mendapatkan amunisi untuk menguat, termasuk rupiah. Bank Indonesia menjelaskan.
Bila capital flow terus berlanjut, bukan tidak mungkin rupiah melanjutkan penguatan hingga akhir tahun. Arus modal yang masuk ke pasar sekunder obligasi negara selama November 2018.
Namun arus modal asing periode Januari hingga November 2018 baru mencapai Rp62,4 triliun.
Masih jauh dibandingkan periode yang sama tahun lalu.
yang mencapai rp satu ratus enam puluh empat triliun

Perry Wijanarko, Gubernur Bank Indonesia menekankan.
Meski rupiah menguat tajam di 14.300.
Namun rupiah dinilai masih undervalue atau terlampau murah.
Sehingga ruang penguatan rupiah masih terbuka lebar.
Namun kalangan analis menekankan.
Rupiah berpotensi terdepresiasi kembali.
Melihat rencana kenaikan suku bunga acuan The Fed satu kali lagi tahun ini.
Kita pantau pergerakan rupiah di pasar spot saat ini.
Hingga perdagangan pukul 8 lebih 40.
delapan empat puluh menit waktu indonesia barat
Rupiah saat ini berada di posisi 14.240.
Ini sentimen global berupa komunike yang dihasilkan oleh Amerika Serikat dan juga Tiongkok.
Ini berhasil membawa banyak sekali capital inflow ke dalam negeri.
Termasuk rupiah maksud saya ya.
Dan rupiah juga masih melanjutkan penguatan di tengah.
Pada November 2018.
Ini. Kita lihat nanti apakah rupiah masih lanjut bisa bertahan di perdagangan hari ini.